Sementara itu, seorang tersangka kasus narkoba Sabtu siang melangsungkan akad nikah di Polres Metro Jakarta Barat.
Pernikahan itu berjalan khidmat dan difasilitasi oleh kepolisian Polres Metro Jakarta Barat.
Meski sedang dalam masa penahanan di Mapolres Metro Jakarta Barat,
Laode Febrian serta mempelai perempuan Sofia Arianti tetap menjalani proses akad nikah.
Yang digelar di Masjid Baitul Rahmat Komplek Polres Jakarta Barat, Sabtu siang.
Walau dilaksanakan dengan cara sederhana, namun tetap menjaga kesakralan proses akad nikah.
Pihak Polres Jakarta Barat pun menghadirkan keluarga dari kedua mempelai yang berbahagia tersebut.
Barat, Wakasat dan Kasat Narkoba, Kasat Kanit 2 Narkoba.
Udah mengizinkan saya menikah walaupun saya ditahan di Polres. Ada.
3 tahun. 3 tahun. Ya.
Kenapa Mbak sama Mas akhirnya memutuskan untuk menikah di Polres?
Meski resmi menjadi sepasang suami istri.
Namun keduanya belum bisa bersatu hingga sang suami selesai menuntaskan proses hukum.
karena sudah saling mencintai
Saling mencintai.
Sudah saling mencintai ya. Sudah tahu konsekuensi.
siap gitu mbak
Rumah nih. Iya, tahu. Siap gitu, Mbak? Siap. Siap menerima masnya. Iya, siap. Wah.
Kedua pasangan ini sudah saling mencintai.
Untuk itu kita sebagai anggota Polri, sebagai pelayan masyarakat.
Yang mana adalah juga pernikahan ini adalah hak daripada yang baru saja menikah.
Kita sebagai Polri memfasilitasi ini. Ya.
Kami sangat berharap setelah menikah keduanya akan menjadi sakinah mawaddah warahmah.
Dan menyadari perbuatannya.
Dan akan lebih baik setelah mereka menikah nanti.
Laode Febrian terjerat kasus narkoba pada bulan November tahun lalu.
Dan kini sedang dalam masa penahanan untuk menjalani proses sidang di Pengadilan Negeri Jakarta Barat.
Rizal Tan, Jakarta.